Arus lalu lintas menuju kawasan wisata Puncak Bogor, Jawa Barat kembali padat pada Sabtu pagi.
Antrian kendaraan mengular hingga 9 km dari Simpang Gadog hingga ke Jalan Tol Jagorawi.
Pantauan drone TMC Polres Bogor memperlihatkan kemacetan parah menjelang puncak.
Kendaraan hanya bisa bergerak maksimal 5 km per jam.
Sementara itu, penanganan sistem satu arah atau one way terlambat dari jadwal.
Karena arus balik dari arah Cianjur masih ramai hingga menjelang siang.
Biasanya sistem one way arah puncak dilakukan pukul 9 pagi.
Namun dalam 2 hari terakhir, polisi baru bisa melakukan buka tutup jalur pada pukul 11 siang.
Karena arus kendaraan dari kedua arah sama-sama padat.